Kasus suap RAPBD 2018 Provinsi Jambi yang dibongkar KPK pada operasi tangkap tangan akhir November lalu terus bergulir.
Setelah menetapkan 4 orang tersangka, KPK kembali menjadwalkan pemeriksaan terhadap Gubernur Jambi, Zumi Zola, pada Jumat pagi.
Terkait pemeriksaannya, Zumi Zola mengaku telah menerima surat panggilan dari KPK.
Ia pun mengaku siap untuk memberikan keterangannya di KPK.
Disinggung soal adanya keterlibatan Zumi Zola oleh pengacara salah satu tersangka, ia menyerahkan proses hukum sepenuhnya kepada KPK.
Selain akan memeriksa gubernur, hari ini KPK juga tengah memeriksa Wakil Gubernur Jambi, Fachrori Umar di gedung KPK.
KPK sudah menetapkan 4 orang tersangka, yakni PLT Sekda Provinsi Erwan Malik, Asisten 3 Saipudin, PLT Kadis PU Provinsi Arfan, dan anggota DPRD Jambi Supriyono.
Barang bukti yang disita KPK uang tunai.
uang tunai rp empat tujuh miliar
Lagi. Jadi begini, daripada nanti kita terjebak dari berita yang kalau-kalau, ya, asumsi, spekulasi, dan segala macam, seperti yang sudah saya sampaikan, kita mengacu satu saja kepada pernyataan KPK.
Dan KPK kan pasti bekerja dengan profesional.